Kemenkominfo mengebut penyediaan akses internet di fasilitas layanan kesehatan di seluruh Indonesia.
Kabar baik ini ya.
Hal ini digunakan untuk mendukung perluasan dan peningkatan kualitas infrastruktur telekomunikasi di bidang kesehatan.
Dalam penanganan COVID-19 serta pemulihan ekonomi nasional.
Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate dalam konferensi pers yang berlangsung Rabu siang kemarin.
Mengatakan dari sekitar 13.000 fasilitas layanan kesehatan di seluruh Indonesia,
Di antaranya masih membutuhkan optimalisasi layanan internet.
Secara bertahap, Kominfo telah menyediakan akses internet di 226 titik pada tahun 2019 dan tahun ini.
Bekerjasama dengan Komite Percepatan Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional.
Kominfo akan mempercepat program penyediaan internet untuk sekitar 2.000 fasilitas pelayanan kesehatan.
Sedangkan sekitar 700 titik sisanya akan diselesaikan pada kuartal pertama.
Pemerintah berkomitmen untuk melakukan akselerasi penyediaan akses internet di fasilitas layanan kesehatan.
Atau Fasyankes di seluruh Indonesia.
Hal ini merupakan prioritas yang perlu dilakukan untuk percepatan penanganan COVID-19.
Khususnya dalam tiga agenda utama.
Yang pertama, optimalisasi telekomunikasi antar dan intra fasilitas yayasan kesehatan.
Yang kedua, peningkatan kualitas arus data fasilitas layanan kesehatan.
Dan yang ketiga, pemanfaatan aplikasi kesehatan berbasis digital.
Khususnya di daerah-daerah 3T, terdepan, terluar, dan tertinggal.